Sebelumnya, relawan Prabowo Gibran mengambil formulir pendaftaran penjaringan bakal calon wali kota Bekasi melalui DPC PKB Kota Bekasi, Jawa Barat pada Senin siang.
Formulir untuk mendaftarkan Ketua Umum PSI Kaesang Pangarep.
Ketum Relawan Nasional Pro Relawan Prabowo Gibran, Richard Effendi menyebut sudah berkomunikasi dengan DPP PKS soal rencana relawan mengajukan Kaesang Pangarep dalam Pilwakot Bekasi.
Nama Kaesang dinilai masuk dalam bursa bakal calon wali kota Bekasi atas aspirasi dari masyarakat.
Udah ada komunikasi juga sama Mas Kaesang atau
belum sudah mulai menjalankan komunikasi tapi tinggal menunggu waktunya saja ketemu semuanya
Walau pengambilan formulir pendaftaran diwakilkan oleh relawan, namun Sekretaris DPC Kota PKB Bekasi mewajibkan agar Kaesang mengembalikan langsung formulir pendaftarannya ke kantor DPC Kota PKB.
Formulir pendaftaran penjaringan bakal calon wali kota harus dikembalikan.
Maksimal 3 hari setelah pengambilan. Kaesang tadi yang diwakili Pak Richard menghubungi saya.
Mau daftar, ambil formulir, ya silahkan, kita terbuka. Kalaupun nanti Mana aturan yang sudah kita tetapkan di SK kita, bahwa kalaupun yang mengambil itu bukan.

Kaesang maju di Pilkada Bekasi melalui Partai PKB. Kita bahas, Saudara, bersama dengan Ketua Umum Relawan Nasional Pro Prabowo Gibran, Richard Effendy, dan juga kita nanti
Kenapa untuk Bekasi mendorong Kaesang Pangarep, Pak Richard?
Apa kinerja yang sudah terlihat, prestasi Kaesang apa sih untuk dijual kepada warga Kota Bekasi?
Yang visioner. Yang kedua, kami menganggap Mas Kaesang itu mampu mengangkat dan memajukan Kota Bekasi.
Yang ketiga, Mas Kaesang itu mampu menjaga kebinekaan di Kota Bekasi yang heterogen.
Itu kira-kira pertimbangan kita, Pak.
Kan persoalan Bekasi itu kompleks ya, Pak Richard.
Banyak sekali permasalahan banjir, macet, tata kelola kotanya juga.
Sedangkan Kaesang kita tahu di PSI baru ketika pemilu ini.
Relawan yakin dengan sosok Kaesang bisa memimpin Bekasi, Pak Richard?
Kita menganggap Mas Kaesang itu sosok anak muda yang visioner tadi, Pak.
Kemampuannya, dengan pengalaman dari berbagai pengalamannya di partai.
Mungkin akan yakin kita sanggup membawa Kota Bekasi maju ke depan.
Memang tahu, kita tahu Bekasi banyak permasalahannya.
Nah, kita butuh pemimpin yang datang dari luar.
Melihat Kota Bekasi itu datang dari luar, bukan dari dalam.
Kalau kita lihat pemimpin yang muncul saat ini di Kota Bekasi.
Yang memimpin dari dalam itu pemikirannya masih sama.
Jadi harus melihat Bekasi itu jauh.
Melihat Bekasi itu dari luarnya.
Sehingga mampu melihat kemajuan di Kota Bekasi.
Oke, ini sudah komunikasi dengan PSI, Pak Richard?
Berbagai elemen masyarakat dan juga berbagai relawan yang akan mendukung Mas Kaisang untuk maju jadi wali kota Bekasi.
Nah, kita juga sudah nanti terkumpul semua dukungannya.
Kita akan menghadap PSI untuk menyampaikan dukungan kita.
Jadi intinya yang memperjuangkan, yang meminta Mas Kaesang maju ke Kota Bekasi adalah masyarakat Bekasi.
Kita juga sudah bergabung pengamat politik Ikrar Nusa.
Kali ini ada relawan yang mendaftarkan Kaesang di Bursa Pilwakot Bekasi.
Kenapa ini banyak sekali yang lingkaran Jokowi?
Anak Jokowi masih menjadi daya tarik di pilkada ini, Prof Ikrar.
Ya, biar bagaimanapun selama bapaknya masih berkuasa sebagai presiden, tentunya anaknya masih punya apa.
Itu power juga ya, termasuk juga influence dari atau pengaruh dari presiden tentunya masih ada ya.
Cuma yang saya heran, ini kok Kaesang bisa pindah-pindah begitu.
Maksud saya tadinya ingin jadi wali kota Depok, kemudian ingin menjadi wali kota di Jawa Tengah.
Solo dan kemudian juga di wilayah yang lain sekarang masuk Bekasi.
Walaupun saya juga tidak berbeda pandangannya dengan.
Dengan Bung Effendi tadi ya, Bung Richard tadi.
Karena memang kalau memang dia itu bisa terpilih ya, dia bisa saja menjadi orang yang diharapkan bisa berfungsi secara baik di Bekasi.
Karena Anda tahu ya, Kota Bekasi itu kalau kita lihat dari prasarana jalannya itu benar-benar amburadul gitu kan.
Kemudian juga apa namanya itu sekolah juga.
Boleh dikatakan perhatian dari pemerintah daerah kurang sekali begitu kan.
Demikian juga dalam kaitannya dengan persoalan persoalan apa istilahnya itu kesehatan ya, pelayanan kesehatan dan sebagainya ya. Kalau tadi ini
Ini katanya permintaan dari masyarakat Bekasi, dari relawan, inisiatif relawan juga, Prof. Ikrar.
Masih jadi jaminan tentu lingkaran Jokowi ini bisa menata atau menjadi daya jual di pilkada ini.
Saya tidak tahu pasti, apalagi nanti kan pada saat pilkada itu berlangsung, Jokowi sudah tidak lagi menjadi presiden ya.
Tapi biar bagaimanapun ya, saya menduga biar bagaimanapun anggaran yang dimiliki Jokowi itu kan masih cukup besar ya untuk kemudian mendanai anaknya untuk maju.
Baik itu di apa namanya itu pilkada untuk jabatan.
Seperti untuk apa namanya itu anak mantunya di.
Sumatera Utara sebagai calon gubernur.
Untuk Kaesang sebagai calon wali kota ya.
Tapi kita juga nanti lihat saja apakah masyarakat Bekasi ya itu juga akan kemudian memberikan sambutan yang baik juga ya.
Apalagi buat saya agak aneh juga, apa namanya, kok bukan PSI yang mengajukan tapi malah PKB dan juga ingin juga dapat dukungan dari PKB.
berarti memang psi belum memiliki pilihan yang sepatutnya dan bisa dihukum juga tapi itu memang tidak cukup
PSI belum memiliki perwakilan di parlemen daerah di Bekasi gitu. Karena itu dia menggunakan apa.
Istilahnya itu kendaraan lain ya, yaitu yang dimiliki PKB atau PKS dan juga partai partai lain.
Gitu. Tapi ini juga aneh, kenapa aneh? Karena kok bukan dari partai yang berasal dari 02 tapi.
Malah yang berasal dari Kita tanyakan Prof Ikrar ya, Pak Richard, kenapa PKB?
Kenapa nggak Golkar atau Gerindra yang biasanya sudah terbuka nih kalau pada keluarga Jokowi berkaca
Pada kemarin Bobby Nasution, Golkar kan terbuka tuh. Nah, kenapa kita milih ke PKB? Nah, kebetulan PKB ini
Kemarin memberikan ruang untuk semua elemen masyarakat untuk mendaftarkan maju kepada.
Maju jadi calon wali kota. Yang kedua, saya lihat sosok struktural di PKB Kota Bekasi agak unik.
Dipimpin oleh anak anak muda. Jadi saya lihat memang mereka lebih visioner dibandingkan partai partai.
Yang lain yang sudah banyak orang tua, sehingga ini jadi satu entry point bagi kami relawan untuk.
Memilih PKB sebagai entry point masuknya Kaesang. Nah, untuk partai-partai yang lain, menurut.
Informasi yang kami dapat, mereka harus mendapat rekom. Nah, beda dengan PKB dari bawah dulu mendaftar.
Dulu baru berbicara dengan rekom dipanggil oleh.
Relawan nanti ketika sudah ada kendaraan.
Nah, sesudah ini nanti kita akan.
Untuk mendorong Mas Kaisang maju jadi.
Wali Kota Bekasi. Kira-kira gitu, Pak.
Gambarkan ke depan dengan pencalonan.
Ada apa yang kira-kira bisa terbayangkan nanti?
Saya masih menganggap bahwa ini adalah bagian dari.
Walaupun memang untuk posisi Kaisang.
Kenapa demikian? Karena Kaesang.
Rekayasa-rekayasa yang lain ya.
Bansos beras dan sebagainya dan sebagainya.
Atau mantan gubernur Sumatera Utara.
Ini di daerah Bekasi.
Khususnya Kota Bekasi, Anda tahu.
Dan juga tentunya PKS ya.
Dan kenapa juga misalnya.
Bagaimanapun yang menjadi bupati.
Dari Golkar, dari PDIP.
Bekasi juga memiliki sejarah yang
Wali kotanya ya. Kenapa demikian? Karena
Tidak ada dua wali kota.
Pendaftaran kemarin formulir diambil.
Dan harus Kaesang langsung kalau serius.
Untuk maju. Ini sudah ada komunikasi.
Kaesang dengan PKB Bekasi?
Mau coba mematahkan dulu pendapat.
Pak Jokowi untuk mendukung Mas Kaisang.
Kita masih menjalin hubungan nih dengan PSI.
PKB. Nah, kita akan mengembalikan.
Itu sesudah bertemu nanti dengan Mas Kaisang.
Momen yang tepat bertemu dengan Mas Kaisang.
Jadi wali kota Bekasi. Ini kapan?
Karena kan deadline-nya besok berarti Pak Richard ya?
Dan Jumat itu kan libur gitu ya.
Dan memang itu jadi kendala juga bagi kami.
Waktu itu adalah waktu.
Jadi memang kita harus nanti berkomunikasi.
Kalau misalkan Kaesangnya nggak mau ini untuk Bekasi.
Bagaimana relawan, Pak Richard?
Tidaknya Kaisang itu urusan Mas Kaisang.
Mas Kaisang ini kan ingin memajukan.
Dia akan berpikir balik untuk.
Prof Ikrar, ketika ada dorongan.
Apa yang bisa menguatkan Kaesang?
Oke, pilihlah di Bekasi.
Mulus atau tidak nih?
Pencalonan Kaesang ini, Prof Ikrar?
Karena ini kan untuk caleg itu kan.
Ataupun gubernur itu tentunya.
Ada keinginan dari masyarakat bawah.
Tahu Kota Bekasi seperti apa.
Antara bulan ini sampai.